Entah lelah, pasrah, atau gerah.
Warganet menunjukkan kekecewaan mereka.
Atas penanganan COVID-19 di Indonesia oleh pemerintah.
Melalui tagar Indonesia Terserah.
Dalam 2 hari terakhir, tagar Indonesia Terserah.
Menjadi trending topik teratas lini masa Twitter tanah air.
Bukan hanya jumlah kasus yang kian hari kian bertambah.
Keseriusan pemerintah menangani COVID-19 pun.
Ikut dipertanyakan seiring dengan sejumlah kebijakan.
Yang dianggap membingungkan.
Salah satunya, pelonggaran moda transportasi.
Kepada penumpang bersyarat yang berimbas.
Kepada pemandangan mengerikan di Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta.
Beberapa waktu lalu.
Begitu juga dengan kerumunan orang.
Saat penutupan gerai makan restoran siap saji.
Di kawasan Sarinah.
PSBB yang digaungkan pun dianggap tidak berjalan maksimal.
Tak sedikit pemandangan di lapangan yang berbanding terbalik.
Dengan nilai-nilai PSBB.
PSBB pun dianggap tak sedikit warga.
Sebagai pembatasan sosial basa-basi.
Kebijakan yang tak sepadan dengan perjuangan.
Para tenaga medis di garda terdepan.
Mereka yang harus mengorbankan waktu bertemu dengan keluarga.
Bahkan kenyataan terpahit, puluhan nyawa yang melayang.
Demi penanganan kemanusiaan.
Langkah demi langkah pemerintah Indonesia menangani corona pun.
Mencatatkan rapor merah Indonesia.
Dalam hal penanganan corona di benua Asia.
Artikel Melbourne Asia Review menulis penanganan corona.
Di Indonesia adalah yang terburuk.
Kegagalan Indonesia meliputi keengganan memberikan jaminan sosial.
Kepada mereka yang membutuhkan.
Dugaan penggunaan bantuan COVID-19 serta akuntabilitas.
Atas penggunaan uang atas penanganan COVID-19.
Peraturan akan berjalan maksimal.
Jika pemangku kebijakan dan masyarakat sejalan.
Bukan kebijakan siluman yang gemar berganti.
Begitu juga masyarakat yang kerap menuruti emosi.
Sehingga kerap abai regulasi.
Mustahil ada peraturan yang akan berjalan.
Tanpa kesadaran dan kepatuhan.
Jangan sampai PSBB.
Menjadi pembatasan sosial berbulan-bulan.
Atau pembatasan sosial basa-basi.